Berbeda dengan kisah tragis harimau di Labuan Batu,
Ini ada seorang santri di Malang, Jawa Timur yang justru bersahabat dengan seekor harimau benggala.
Tanpa rasa takut ia memberi makan dan juga bermain lepas dalam kandang.
Harimau Benggala bernama Mulan Jameela ini adalah bagian dari keluarga besar Pondok Pesantren Al-Kafi.
Kepanjen, Kabupaten Malang, Jawa Timur.
Sejak usia 3 bulan hingga saat ini 10 tahun.
Hewan buas satu ini sudah diasuh oleh santri bernama Abdullah Soleh.
Mulan pun tumbuh menjadi harimau dewasa. Bobotnya terus bertambah hingga ratusan kilogram.
Mulan yang dulunya terbiasa hidup di dalam rumah akhirnya harus pindah di lahan seluas 3.000 meter persegi.
Dalam sehari, pria gondrong ini harus menyiapkan tak kurang dari 5 kg daging ayam segar bagi hewan asuhannya.
Daging santapan Mulan harus dalam bentuk file.
Tanpa lemak dan darah.
Di saat awal merawat, harimau ini kadang suka menggigit.
Namun lama-kelamaan Mulan menjadi jinak dan manja.
Sesekali, Soleh mendapat luka sobek ringan di tangan, kaki, dan wajahnya.
Namun, Soleh tidak pernah jera karena ia yakin sebenarnya Mulan tidak berniat melukainya.
Ya, awalnya sih ya cuma ya dilakukan saja.
Mulai dari kecil bermain apa itu selalu bersama kan.
Begitu dia kecil datang, itu kan langsung saya taruh di kamar.
Setelah taruh di kamar, saya tidur ikut tidur, saya main ikut main.
Saya pokoknya selalu mengikuti gitu.
Jadi ya akhirnya terbiasa sampai besar seperti itu.
Sudah berapa lama, Mas, Bapak berinteraksi dengan Mulan ini?
Ya, sekitar 10 tahun, sekitar 10 tahun yang lalu.
Jadi dari kecil besar, besar, besar, besar, begitu besar.
Ada sekolahan, ada apa, terus akhirnya dipindah ke sini.
Karena kalau di luar kan membahayakan banyak orang.
Jadi ditaruh di kandang sini.
Untuk merawat harimau benggala ini,
Soleh sudah mendapat rekomendasi dari Balai Konservasi Sumber Daya Alam BKSDA.
Harimau Benggala bukan termasuk satwa endemik Indonesia karena berasal dari India.